Di Ramadan tiap tahunnya ada saja cerita tentang orang yang mengeluh berat badannya justru naik.
Meski sudah berpuasa 13 jam lebih sehari selama sebulan penuh.
Jelas ada yang salah pada puasa yang mereka jalani.
Karena sejatinya, saat tidak ada kalori yang masuk lewat makanan, tubuh kita akan langsung mengolah lemak di tubuh menjadi sumber energi.
Ayo kita telusuri kira-kira salahnya di mana.
Dugaan pertama, ketika berbuka puasa, kebanyakan orang cenderung gelap dan lapar.
Mata. Menyantap semua makanan lebih dari yang dibutuhkan.
Dugaan kedua, mereka yang mengkonsumsi apa saja pada saat berbuka dan sahur tanpa memperhatikan nilai gizinya.
Yang penting kenyang.
Atau dugaan terakhir, yaitu mereka yang mengaku puasa tapi buka puasanya bukan cuma pas azan maghrib.
Melainkan tiap azan berkumandang.
Dari tiga dugaan di atas,
Dugaan pertama dan kedua menjadi yang paling potensial.
Yakni perilaku yang cenderung lalai akan kesehatan dan hanya demi memenuhi hasrat di lidah.
Sebenarnya saat berpuasa tubuh kita memperlambat metabolisme.
Dengan kata lain, tubuh kita akan membakar lebih sedikit kalori saat berpuasa.
Namun kebanyakan orang malah lebih banyak makan saat bulan puasa.
Mereka kalap dari maghrib hingga azan subuh.
Kalau mengikuti anjuran Nabi, Nabi biasanya sahur di waktu akhir atau sekitar 20-30 menit menjelang waktu subuh.
Dan makan secukupnya saja.
Jangan langsung makan berat saat berbuka.
Nabi menganjurkan mengkonsumsi buah kurma dengan jumlah ganjil namun tidak berlebihan.
Dan buah kurma itu bukan cuma manis, tapi juga mengandung serat dan bergizi.
Ini jelas berbeda dengan kalimat berbukalah dengan yang manis.
Yang mengacu pada panganan manis, tinggi gula, rendah gizi.
Misalnya buah kurma atau buah pisang atau kemudian buah melon atau apel itu adalah karbohidrat yang terikat utuh dengan seratnya.
Nah, kalau itu dikonsumsi, dia tidak akan meningkatkan insulin terlalu berlebihan sehingga kemungkinan deposit lemak tidak terjadi.
Jadi untuk menurunkan atau menjaga berat badan agar tetap sehat, kedisiplinan adalah harga mati.
Dan bulan Ramadan ini adalah momen yang tepat, di mana kita bukan hanya bisa mempertebal iman, tapi juga imun.
Pertama, jangan terlalu banyak mengkonsumsi gula.
Ini termasuk gula yang terdapat pada karbohidrat sederhana seperti nasi, tepung, dan turunannya ya.
Karena konsumsi gula berlebih akan melepas insulin dalam tubuh yang akan mengubah gula menjadi lemak yang akan disimpan dalam tubuh.
Kedua, bijaklah dalam mengkonsumsi panganan gorengan.
Karena selain mengandung banyak lemak jahat, gorengan juga mengandung tepung yang kalau dikonsumsi akan diubah menjadi gula dalam tubuh.
Yang ketiga, ingat, berpuasa bukan alasan untuk tidak berolahraga.
Olahraga menjelang berbuka 10-15 menit dinilai sudah cukup, atau kalian bisa olahraga yang lebih berat seusai sholat tarawih.
Keempat, penuhi kebutuhan gizi.
Sadari batas konsumsi karbohidrat harian.
Dan penuhilah kebutuhan protein, lemak esensial, dan serat Anda.
Dan yang terakhir, cukupi kebutuhan air.
Saat bulan puasa, kita bisa mensiasati minum air putih saat berbuka, pada sebelum tidur, dan saat sahur.
Bulan puasa adalah saat yang tepat untuk kita mengendalikan nafsu.
termasuk nafsu makan

Jadi di bulan spesial ini, awasi.
Egomu dan selamatkan kesehatanmu.
Arya Dita Utama, Indra Hadi, Jakarta.